Dan kamu, saya tahu kamu kerja untuk Prabu Wijaya.
Makanya lebih baik kamu pulang dan jangan pernah menginjakkan kaki di rumah ini lagi.
Saya tidak mau kalau nanti Utari dapat masalah sama Prabu Wijaya.
Arman, sekali lagi makasih ya.
Kamu istirahat ya.
Ya Allah, laki-laki itu mirip banget sama ayah.
Tapi kenapa bisa dia nggak kenalin aku?
Aku yakin itu ayah. Aku yakin banget itu ayah.
ayah pakai malam ini
Amira kangen banget.
tayang pc ini nggak koachtein muebik

Lagi ada masalah.
Kamu kalau ada masalah tuh jangan disimpan sendiri.
Beban itu akan jauh lebih ringan kalau kamu bisa berbagi.
Makasih ya, Man.
Tadi kamu udah nolongin aku.
Dan aku memang lagi sedih.
Yaudah, kalau kamu nggak bisa berbagi sekarang.
Gak usah, Man.
Aku gak mau lebih ngerepotin kamu lagi.
Aku udah bisa pulang sendiri kok.
Makasih ya, Man.
terima kasih ya men
aduh aku nanti gak mau pulang ya
Nanti kamu kenapa-napa lagi di jalan.
Kamu memang baik banget ya, Man.
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
Aku
aku mau pulang
Anak bajingan si Prabu ini.
Gak pantas ada bersama dengan anakku Arman.
Kok bisa di sini?
Om Wisnu ini sahabat baiknya ayah aku.
Om Wisnu tinggal di sini untuk sementara.
Kamu dari mana?
Tadi saya nemuin Amira di jalanan.
Jadi saya bantuin dia.
Terus sekarang saya anterin dia pulang.
Kamu itu harusnya nggak usah peduliin dia.
Kamu itu gak kenal-kenal banget sama dia.
Kamu itu nggak tahu siapa dia.
Biarpun aku nggak rela lihat anak Prabu Wijaya ini pulang bersama putraku.
Aku nggak boleh seperti ini.
Bisa-bisa nanti Arman dan Amira malah jadi curiga.
Saya tahu kamu kerja untuk Prabu Wijaya.
Makanya lebih baik kamu pulang.
Dan jangan pernah menginjakkan kaki di rumah ini lagi.
Saya tidak mau.
Kalau nanti Utari dapat masalah.
Amin.
Arman.
jangan lupa st guard